Sama keluarganya. Kalau begitu nanti gue bakal atur waktu besok. Gue bakal cari tahu mengenai keluarga si Felix. Gue bakal cari tahu semuanya besok. Ya. Tolong jangan ceritakan ini.
Semua keren dia. Emang kenapa sih? Bukannya dia itu orang ini masuk ke dalam rumah lo sampai bertindak seperti itu. Sekarang gini, si Riza itu kan orang kepercayaan gua tugasin untuk jaga.
sampai jumpa di video selanjutnya
Coffee City. Ada orang yang mencurigakan, kata Bapak Surya. Jadi handphone orang itu sempat jatuh.
Dan handphone itu diambil sama Pak Surya.
Dan Bapak Surya nggak sengaja baca chatnya.
Kalau mobil dengan plat nomor B770 NLY.
Keluar dari HK.
Sekarang begini, pertanyaan gue gini.
Lo tahu dia siapa?
Gue gak tahu dia siapa.
Tapi Papa Surya udah kirim foto orang itu dari rekaman CCTV di kafenya.
Ntar gue bakal turun tangan sama orang-orang kepercayaanku buat cari tahu.
Itu dia tujuan gue kenapa gue telepon lo nggak.
Tolong bantu gue cari tahu orang itu siapa.
Aman, pasti gue bantu Al.
Makasih banyak ya.
Lo ada kenalan nggak di Lapas Jatikarya?
Orang-orang di lapas banyak yang gue kenal.
Beberapa juga teman gue.
Dan penjaga lapas juga gue kenal.
Yang dipenjara di sana karena dulu sempat.
Menusuk bokap gue.
Gue sempat ke sana.
Karena gue curiga Felix ini ada hubungannya dengan teror ke keluarga gue.
Tapi mendadak dia meninggal.
Dia meninggal kenapa?
Karena gue curiga Felix sengaja dibunuh supaya dia nggak buka mulut.
Tolong bantu gue cari keluarga Felix.
Gue mau bicara sama keluarganya.
Kalau begitu nanti gue bakal atur waktu besok.
Gue bakal cari tahu mengenai keluarga si Felix.
Gue bakal cari tahu semuanya besok.
Tolong jangan ceritakan ini semua ke Randy ya.
emang kenapa sih

Bukannya dia itu orang kepercayaan lo dan lo sangat sangat percaya dengan dia.
Besok waktu pas kita ketemu gue ceritain semuanya.
Thank you, Inga.
Salam buat Michi.
Gue salamin pasti. Oke, thank you, Al.
Aku juga nggak tahu dia siapa.
Tapi yang jelas.
Gue bakal cari sampai dapat.
Tapi yang jelas.
Gue bakal cari sampai dapat.
Masih mengenai orang yang teror keluarga Al.
Cuman seiring waktu berjalan.
Sedikit demi sedikit ada bukti yang bisa diketemukan.
Dan Al minta aku buat.
Terus kamu mau bantuin apa?
Aku bakal cari tahu.
Siapa dalang dibalik semua ini?
Dan Al juga udah ketemu foto.
Dan itu bisa dijadiin bukti.
Kumpulin semua anggota kita.
Cari tahu soal orang ini.
Aku minta tolong sama kamu ya.
Ya, kamu boleh aja bantuin Al.
Tapi tolong banget kamu tuh pikirin diri kamu sendiri.
Aku gak mau kamu digebugin kayak kemarin lagi.
Semuanya akan baik-baik aja.
Dan aku gak pernah mikirin diri aku sendiri, sayang.
Randy udah tidur belum ya?
Aku ini mau tanya sama dia.
Soal security yang kerja.
Di rumahnya Pak Aldebaran.
Itu kan keponakannya Pak Setio.
Kok nggak jawab ya?
Apa udah tidur?
Udah aku kamarnya aja.
Yalah, bener ya.
Ternyata Randy udah tidur.
Capek banget kali ya dia.
Jam segini udah tidur.
Yowis, besok aja deh aku tanya dia.
Udah lama nunggu ya?
Enggak, belum lama kok, Bel.
ah ya allah
Apa mungkin papa sadar?
Saya mikirin dia gitu.
Mungkin karena dia.
Terlalu sering mengingatkan saya sama Bella.
Mbak Jessica, apa ada yang sakit atau pusing?
Kalau gitu saya ambilkan obat dulu ya buat Mbak Jessica.
Cantik banget.
Aku suka banget.
Minum obatnya dulu ya.
Aku cantik nggak?
Mbak Jessica cantik banget.
Tapi sekarang udah malem.
Mbak Jessica harus minum obat terus ganti baju.
Siap-siap untuk tidur.
Besok Mbak Jessica baru boleh dandan lagi ya.
Boleh nggak aku minta tolong?
Tolong fotoin aku dong.
Terus kirimin ke papa aku.
Aku mau papaku lihat.
Tolong langsung dikirim ya, Suster.
Udah dibalas belum ya?
Aku minjem deh, suster, boleh nggak?
Papa, bagus nggak aku pakai dress ini?
Bagus nggak aku pakai dress ini?
Kamu kelihatan cantik banget di foto itu.
Kamu kelihatan cantik banget di foto itu.
Papa ke sini dong.
Terima kasih ya.
Papa ke sini dong.
Itu tolong besok meetingnya dipercepat.
Setelah itu saya mau langsung ketemu anak saya.